Masa keluarga kecil seperti itu mempertawakan keluarga besar seperti kita?
Tahun depan aja sekalian.
Udah deh, kamu mendingan makannya beli aja nih.
Mama punya uang ya.
Udah sana kamu beli aja.
Mama sama papa mau ngecek langsung ke rumahnya ya.
Kepastiannya check and recheck.
Informasi yang lebih up to date.
Mudah-mudahan cepet kekumpul untuk servis wahana gua.
Enak aja lo pegang.
Ntar lo jajanin lagi beli permen cicak.
Tapi masih ada satu tuh, Bang.
Besok kita lanjut lagi.
Sabar dong lo.
Tapi lain kali Bang Barong kalau jualan senyumnya lebih manis lagi dong, Bang.
Ntar anak-anak yang beli pada takut.
Abang kan mukanya serem.
Lu kata gua wadam suruh senyum.
Busuk, Bang.
Kak, ini kenapa?
Ke sana lagi dong, Pa.
Tahu nih.
Bapak lo mana?
Nggak jadi ikut.
Salah paham apa, Bang?
Ternyata orang yang di rumah sakit itu bukan bapaknya Yusuf.
Tapi orang yang menemukan dompet bapaknya Yusuf.
Jadi bapaknya Yusuf.
Udah tenang, Sob.
Lo jangan kepikiran gitu.
Lu yang kuat.
Gue yakin kok lo pasti kuat.
Lo yang sabar ya, Suf.
aduh sarung sarung sarung sarung
mama bener aja dong
Liatin kayak gitu.
Pakai jalan ke mata.
Yang pakai dengkul.
Dengar-dengar ada yang gagal ketemu bapak kandungnya nih.
Kasian banget kamu, Yusuf.
Yusuf ini sedang berduka.
Sebaiknya ibu tidak seperti ini.
Harusnya ibu memberikan dukungan kepada Yusuf.
Gua bumbu kacangin lo.
Pergi nggak lo berdua?
Bar, bar, tenang, Bar.
Bu, Bapak, tolong jaga ucapannya ya.
Terus kita mesti dengerin situ.
Lu ada urusan apa sih sama keluarga gua?
Gak ada masalah apa-apa sih.
Cuman masalahnya di kampung ini tuh gak mau ada orang yang gak jelas dan penjahat kayak situ.
Apa urusannya?
Males lah, Pa.
Ngomong sama keluarga itu.
Bukannya kata mama mereka emang alim.
Malah belain mereka.
gak ada apa apa
puang ke kameng
Kambing suruh kambing.
Tahu sih Bapak.
Untung gak keseruduk kita ya.
Aduh, bisa masuk rumah sakit.
masuk rumah sakit pak
Mama, kita dilihatin keluarga Yusuf. Malu, malu.
Nggak sakit, tapi malu banget.
Yaudah, cepetan pulang.
Ya, bersihin dulu.
Bersihin dulu kotorannya.
Ih, nggak mau.
Udah diberesin.
Cukup, cukup, cukup.
Makanya besok-besok jangan begitu lagi ya.
Asih itu cuman takut Babe diapa-apain sama orang.
Ternyata anak Babe cinta banget sama Babe.
Bangga Babe jadinya nih.
Mak juga nggak tahu, Man.
Mak nggak pegang duit sama sekali.
Nenek nggak perlu khawatir soal itu.
Nanti kasih bantuin kok.
Nenek jualan peyek.
Bantuin jualan peye gimana?
Orang P-nya udah hancur.
Besok kita bantuin lagi bikin peyeknya.
Kita jualan lagi.
Kita bantuin semuanya.
Termasuk lo ya.
Awas lu kalau kagak bantuin.
Terima kasih ya.
Kalian orang-orang yang berbaik hati.
Kasih ya, Man.
Makasih banyak.
Lindungilah Bapak, ya Allah.
Lindungilah dia ya Allah.
Di mana pun ia berada ya Allah.
Lu masih keinget sama bapak?
Sob.
Gue punya sulap untuk lu nih.
Udah hatam gue 5 kali.
Tuh nggak ada tuh.
Lihat tuh.
Bro, jago nggak gua? Nih. Tadi.

Ini kayu.
Nggak beres.
Apaan sih, Bang, ah?
Baju mama jadi bau kambing ini semua gara-gara tuh keluarga Yusuf emang pembawa sial sih ah.
Papa, Mama, ada apa sih?
Ini semua tuh gara-gara keluarga Yusuf. Udah bikin malu keluarga kita, tau gak?
Kok gara-gara keluarga Yusuf, mah?
Ini kan semua gara-gara kambing.
Makanya jangan cuma jenggot yang ditebelin, tapi otak, Pak.
Pokoknya ikutin terus apa yang mama bilang.
Pokoknya mama gak terima.
Papa juga nggak terima.
Masa keluarga kecil seperti itu mempertawakan keluarga besar seperti kita?
Pokoknya keluarga ini harus balas dendam.
Kita kerjain balik mereka.
Kita yang akan ketawain mereka.
ini badan mama tuh baru semua tau gak sih pa
Parfum mahal-mahal jadi.
Aduh, kalah semuanya.
Ntar dulu, kupas dulu.
Jangan banyak-banyak, Bang.
Biar nyampe.
Terlalu encer.
Pelan-pelan main bro.
Lu lagi ah.
Muka gua diaur-aur sama terigu.
Mau bantuin.
Bukan bantuin lu mah.
Ngeblok muka gua nih.
Lu sendiri yang Sendiri.
Anak kecil aja tahu.
Dengerin lo.
Dengerin tuh.
Abang tuh. Ya lu yang berantakin. Abang tahu nggak?
Habis lu kagak nurut sama gue.
Pelan-pelan lu main.
Lu campur pakai oh kan.
Jangan sok manis ah.
Tapi kok Kak Anwar diem aja?
Soalnya Kak Anwar baru ngerasain yang namanya keluarga.
Walaupun aku belum ketemu Kak Yusuf.
Tapi aku tetap menganggap kakak seperti